Koran Independent Observer menjadi buah bibir di sosial media karena salah satu edisinya menampilkan ilustrasi.
Perdebatan soal koran ini pun menuai reaksi dari sejumlah elit politik karena dianggap sebagai propaganda dari kubu Prabowo Sandi.
Koran berbahasa Inggris Independent Observer jadi buah bibir di media sosial karena menampilkan headline.
Dengan gambar dua pasangan capres-cawapres Prabowo Sandi dan Jokowi Ma'ruf.
Di halaman depannya tertulis New Hope versus Unfulfilled Promises atau harapan baru melawan janji-janji yang belum terpenuhi.
Gambar koran yang sebelumnya menyebar lewat pesan di aplikasi WhatsApp itu kini jadi perdebatan di kalangan elit parpol.
Kepada Detik.com, Ketua DPP Partai Golkar Ace Hasan Syadzily menilai koran tersebut dimunculkan kubu Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Untuk mempengaruhi opini internasional seakan-akan Prabowo lah.
Yang mendapat dukungan.
Aceh pun menyebut koran itu bukan untuk kalangan atau rakyat bawah.
Hal senada disampaikan Ketua DPP Hanura Inas Nasrullah Zubir.
Inas menilai kubu Prabowo pusing tujuh keliling menghadapi Jokowi Ma'ruf.
Ia pun mencurigai koran itu untuk mendapatkan investor untuk logistik Pilpres.

Com, Wakil Ketua Umum Gerindra Fadli Zon membantah bahwa koran itu merupakan media propaganda Prabowo Sandi untuk melawan Jokowi Ma'ruf.
Namun, Fadli membenarkan Independent Observer diterbitkan orang dekat Prabowo Subianto.
Soal judul yang terdapat dalam koran itu, Wakil Ketua Umum PAN Viva Yoga menilai.
Hal tersebut merupakan sesuatu yang wajar di era demokrasi yang dijamin kebebasan dalam menyampaikan pendapat.
Tak hanya itu, FIFA pun membandingkan koran itu dengan media yang sudah ada sekarang.
Menurutnya ada beberapa media yang sudah eksis saat ini yang juga mengandung unsur-unsur propaganda.
Menurut halaman issn.lipi.go.id, koran Independent Observer menerbitkan edisi volume 1 nomor 1 pada Desember 2017.
Koran yang terbit mingguan ini.
Dikelola oleh PT Media Pandu Bangsa dengan mencantumkan kontak Angga Raka Prabowo.
Koran Independent Observer tengah ramai diperbincangkan, pasalnya dalam salah satu cover koran itu.
Memuat ilustrasi Jokowi Ma'ruf dan Prabowo Sandi dengan judul New Hope versus Unfulfilled Promises.
Kubu Jokowi Ma'ruf langsung mengaitkan koran tersebut sebagai media propaganda kubu Prabowo Sandi.
Untuk menjatuhkan Jokowi dan keberadaannya mirip dengan.
Nah, untuk membahasnya saya sudah bersama dengan tiga narasumber yang sudah hadir di sini dari masing-masing tim.
Capres dan juga cawapres begitu.
Di sebelah kiri saya sudah ada Bang Andre Rosiade dari politikus Partai Gerindra.
Selamat malam Bang Andre, apa kabar?
Ya, selamat malam.
Dan sebelah Bang Andre sudah ada Mas Andi Budiman, jurubicara dari Partai Solidaritas Indonesia atau PSI.
Selamat malam Mas Andi.
Dan di ujung sudah ada Bang Emrus Sihombing, akademisi komunikasi politik dari UPI.
Selamat malam Bang Emrus.
Sebelum kita mulai.
Diskusi ya atau kita membahas mengenai koran Independent Observer ini.
Saya ingin mengajak kembali karena Bang Andre nggak bawa korannya kayaknya.
Kita lihat dulu seperti apa sih sebenarnya koran tersebut covernya ya.
Atau mungkin juga masyarakat ingin melihat lagi.
Ditampilkan di layar atau bagaimana?
Oke, ada di belakang kita nih, kira-kira inilah korannya bentuknya ya.
Ada gambar bakal capres dan juga cawapres masing-masing.
Ada Pak Prabowo, Pak Sandi, Pak Jokowi dan juga Kiai Ma'ruf.
Yang kemudian dipermasalahkan kira-kira tendensi ya, tendensi dari isi koran ini.
Atau mungkin bisa dikatakan agak propaganda mungkin kalau dari kubunya Pak Jokowi Maruf.
Seberapa jauh sebenarnya Gerindra tahu mengenai keberadaan koran Independent Observer ini, Bang Andre?
Ya saya rasa kalau ini jelas ya.
Alamat kalau kita baca korannya, ini kan koran mingguan.
Sudah lama terbit.
Sudah lama terbit.
Beredar ada di seluruh toko toko buku ada.
Di hotel-hotel berbintang ada.
Di kedutaan-kedutaan besar ada.
Koran mingguan ini.
Karena memang saya lihat bahwa koran ini segmen pasarnya adalah kalangan ekspatriat atau orang yang aktif berbahasa Inggris.
Karena isinya juga bahasa Inggris begitu ya bang ya?
Dan kalau kita baca para penulis.
Yang menulis opini juga doktor-doktor, PhD, PhD maupun kandidat PhD.
Jadi kalau ada yang menghubungkan ini sama obor rakyat ya, itu jauh api dari panggang gitu.
Asal bunyi atau hoax.
Karena koran ini saya lihat alamatnya jelas, CEO-nya jelas, board of director-nya jelas, lalu redakturnya juga jelas, alamat kantornya juga jelas.
Berbeda dengan obor rakyat.
Seperti yang coba.
Dikait-kait.
Dengan kami.
Padahal kita juga tidak ada hubungan.
Nah, kalau ini seberapa jauh hubungannya dengan Partai Gerindra, koran Independent Observer ini?
Kalaupun ada hubungan nggak ada masalah kan.
Nasdem juga ada Media Indonesia.
Lalu Perindo juga ada Sindo, ada TV TV.
Saya rasa hal hal yang wajar.
Kalau memang independent observer ada yang protes, tidak memenuhi kode etik jurnalistik, tinggal dilaporkan ke Dewan Pers.
Nggak usah nyinyir menyamakan independent observer.
Seperti obor rakyat. Ini saya rasa tanda-tanda kepentingan.
Pak Jokowi banyak janjinya yang belum ditepati.
Ya simpel-simpelnya sederhana.
Katanya Pak Jokowi nggak berhutang.
Hutangnya paling banyak, bro.
Pak Jokowi nggak impor bahan kebutuhan bahan pokok, raja impor.
Pak Jokowi bilang akan beli Indosat, sampai sekarang nggak beli.
Yang ada jual-jual aset.
Saya rasa judul ini tidak ada yang salah.
Jadi kalau memang ada yang mempermasalahkan dari kode etik jurnalistik, ya tinggal dilaporkan saja begitu.
Tapi ini bukan, Anda menilai ini bukan sebagai satu media propaganda dari kubu Prabowo dan juga Sandiaga.
Saya rasa tidak ada yang salah judulnya itu.
Memang faktanya Pak Jokowi banyak berjanji tidak dan banyak tidak menepati janjinya.
Mau beli Indosat, entah kapan mau dibeli.
Nggak berhutang, hutang banyak.
Kalau kita baca nota keuangan RAPBN 2018 ya.
Pak Jokowi bunga itu, bayar bunga pokok itu.
Presidennya Pak Jokowi, presiden zaman now utangnya.
Kan lebih gede.
Apalagi banyak sih janji-janjinya.
Jadi menurut Anda.
Kalau kita sampaikan nggak enak juga.
Jadi menurut Anda.
Kalau misalnya ada yang seperti ini.
Sebenarnya tidak masalah begitu, sah-sah saja ya.
Saya rasa tidak ada yang fit.
Nah, kalau ada tidak puas.
Silahkan Anda laporkan ke Dewan Pers.
Kan ada mekanismenya.
Daripada Anda nyinyir, menebar hoax, menebar fitnah.
Bilang ini seperti obor rakyat.
Ini kantornya jelas, CEO-nya jelas, redakturnya jelas.
Board of director yang jelas, alamatnya pun jelas.
Saya ingin dengar pendapat dari Mas Andi.
Saya tahu bahwa ini sudah ramai diperbincangkan kan sekarang.
Apalagi juga mendapat tanggapan juga dari teman-teman.
Dari kubu Pak Jokowi dan juga Kiai Ma'ruf ya.
Apa yang Mas Andi lihat sebenarnya dari
Adanya media independent observer ini.
Dengan konten yang tadi sudah kita lihat bersama.
Yang menurut Bang Andre sih nggak ada masalah sebenarnya.
Bukan media propaganda juga.
Jadi pertama begini, yang harus jelas dulu.
Pertama, Independent Observer itu bukan koran luar negeri.
Sekali lagi bukan koran luar negeri.
Karena beberapa pendukung Pak Prabowo.
Menyebut bahwa lihat, koran luar negeri pun menyebut Pak Jokowi gagal.
Padahal faktanya ini koran lokal.
Koran Indonesia berbahasa Inggris.
Itu pertama faktanya.
Kemudian yang kedua, sampai saat ini.
Kita tahu bahwa Dewan Pers sudah mengumumkan atau menyebutkan bahwa.
Media-media yang mainstream katakanlah begitu.
Diminta untuk mendaftarkan diri kepada Dewan Pers.
Dalam rangka untuk memerangi hoax, kita tahu.
Sejauh ini yang saya tahu dari sumber saya di Dewan Pers.
Sampai sekarang ini belum terdaftar di Dewan Pers.
Jadi belum bisa dikatakan sebagai sebuah produk jurnalistik.
Karena belum dapat pengesahan dari Dewan Pers.
Kemudian yang ketiga, alamat boleh jelas.
Pengelola boleh jelas, tapi kita juga patut mempertanyakan untuk apa.
Ada orang membuat koran berbahasa Inggris.
Pada saat bisnis media cetak sedang menurun saat ini.
Kita tahu semua media cetak sekarang sedang mengalami penurunan bisnis.
Tapi ini tiba-tiba muncul.
Jadi kalau misalnya ada orang yang mau investasi.
Begitu besar, kita tahu ini harganya dijual hanya 9.500.
Keluarnya mingguan, ini pasti nggak untung, ini pasti proyek rugi.
Artinya ini motivasinya adalah politik.
Kalau politik pertanyaannya kenapa nggak dibuka?
Siapa yang di belakang itu?
Sekali lagi ada persoalan etis.
Di mana pun kalau media partisan, seharusnya mereka menyatakan diri sebagai media partisan.
Nggak ada masalah di sana.
Kita tahu misalnya di Inggris ada koran The Guardian yang referensinya atau afiliasinya kepada Partai Buruh.
Atau di Amerika ada Fox yang kepada Partai Republik.
Jadi Anda mempertanyakan apa sebenarnya tujuan?
Tidak dideklarasi saja bahwa kami memang mendukung Pak Prabowo secara terbuka.
Itu akan lebih jelas bagi pembaca.
Jadi ini bagian dari pendidikan juga.
Karena kita tahu bahwa ada banyak hoax, ada banyak media abal-abal yang beredar di masyarakat.
Dan masyarakat harus dididik bagaimana cara menyikapi media media tersebut.
Sehingga kalau misalnya jelas bahwa koran ini adalah koran.

Masyarakat ketika membaca koran tersebut sudah tahu.
Dia menyebut Prabowo sebagai New Hope.
Seorang jenderal Orde Baru yang dicopot dari jabatannya karena kasus penculikan.
Apakah itu bisa disebut new hope?
Kalau misalnya kita tahu tujuan jurnalistik adalah atau jurnalisme adalah mencari kebenaran.
Apakah itu kebenaran?
Kalau itu jadi pertanyaan, menurut saya judul ini pun sudah bermasalah.
Sudah ada framing, sudah ada sikap di sana.
Dan lebih bermasalah lagi karena pemilik media yang bersangkutan.
Tidak mendeklarasikan afiliasi politik mereka.
Kita tahu ini juga diambil namanya dari media-media terkenal di Inggris.
Di Independent kita kenal sebagai media yang punya afiliasi dengan kelompok kiri di Inggris.
Jadi bagi saya ini kok terdengar seperti seolah olah mengambil legitimasi dari nama nama besar di luar.
Akan disebutkan bahwa ini media luar, koran luar, padahal kenyataannya media lokal.
Dan kemudian ada banyak pertanyaan.
Tentang sikap etis di situ, pengelolaan, motivasi dan lain sebagainya.
Dibuka saja, Bung. Kalau memang ini sebuah koran propaganda, diumumkan saja kepada publik.
Nggak ada yang salah.
Tapi lagi-lagi masalah ada di etis ya begitu karena.
Harus dijelaskan kepada publik.
Ini bagian dari pendidikan.
Kita kan nggak mau sekedar berpolitik.
Nggak mau sekedar menang.
Kita ingin publik Indonesia ini jadi cerdas.
oke ini kemudian di
Oke, nanti dijawab oleh Bang Andres.
Kita akan juga nanti akan bahas siapa sebenarnya yang ada di dalam koran Independent Observer.
dan juga saya akan tanyakan nanti ke bung emruz
Bagaimana sebenarnya media dan juga kampanye saat ini begitu.
Apakah ini termasuk kita bisa sebut sebagai propaganda atau tidak?
Atau seperti apa?
Nanti kita akan bahas.
Kami akan segera kembali.
Prime News akan kembali sesaat lagi.
Oke, Anda kembali di Prime News.
Kita masih membahas mengenai koran Independent Observer yang tadi menurut Bang Andre sebenarnya isinya tidak ada masalah.
Karena menurut pihak dari Bang Andre, dari tim Prabowo Sandi, isinya juga memang fakta.
Menurut Andre Rosiade dan juga teman teman dari Prabowo Sandi.
Sementara dari Mas Andi mengatakan dari kubu Jokowi Maruf memang ini permasalahan di etis begitu ya.
Dan apa isi yang menjadi masalah juga.
sebelum nanti bang andres jawab saya ingin ke bang emruz lebih dahulu
Dan tadi juga sudah dipaparkan masing masing perspektif dari kedua kubu.
Sebenarnya bagaimana, Bang Emrus?
Saya pikir kita harus melihat secara keseluruhan ya.
Tanpa melihat media independent observer ini.
Yang pasti bahwa media itu dia punya framing, dia punya agenda setting, dia punya gatekeeping proses.
Nah, sepanjang mereka lakukan itu atas dasar profesionalisme.
Sepanjang itu dilakukan atas dasar independensi, nggak ada masalah.
Tetapi ketika itu.
tidak ada masalah
Tidak dilakukan atas dasar profesionalisme.
Tidak atas dasar independensi.
Ada kepentingan-kepentingan di balik itu.
Ya, ini menjadi masalah.
Karena bagaimanapun ketika kita bicara framing media.
Mereka akan memainkan apa yang disebut dengan kata sifat.
Yang kata sifat alat ukurnya tidak ada.
Sehingga kalau misalnya dilaporkan ke katakanlah ke dewan pers.
Saya kira tidak ada yang dilanggar.
Tetapi dia punya agenda tertentu.
Nah, oleh karena itulah saya pikir media ini harus jelas kulitnya.
Itulah agenda setting dari media.
Artinya warnanya harus jelas.
Apakah dia warna media partai atau non partai.
Tetapi yang media partai pun harus dibagi lagi.
Jangan ada yang media partai abu-abu.
Artinya bahwa memang benar-benar.
Bahwa mereka tidak berafiliasi terhadap kekuatan politik tertentu.
Tapi warnanya begitu?
Dan kemudian saya pikir inilah menurut saya bahwa Kementerian Komunikasi dan Informasi yang selama ini.
Belum bekerja maksimal.
Harusnya sudah lebih awal melakukan literasi media.
Ketika para politisi ini bermain menggunakan media.
Masyarakat bisa memfilter sendiri.
Bahwa media itu telah bermain gitu ya.
Nah, masuk kepada persoalan ini.
Sebenarnya ini judul ini harus dibuat dalam bentuk dua headline.
Artinya minggu pertama tentang New Hope.
Baru kemudian.
janji janji yang belum terujut misalnya kalau kita bahas di indonesia kan
Dengan.
Dua terbitan yang berbeda.
Itu terjadi ada kontra.
Dipertempurkan seperti itu.
Sangat tidak baik.
Nah, kalau kita bicara katakanlah janji yang belum terpenuhi.
Harusnya juga dibuat berita tentang janji yang sudah dipenuhi.
Sehingga ada keberimbangan.
Sehingga masyarakat mengetahui.
Bahwa ini yang terwujud.
Ini yang tidak terwujud.
Ini sangat produktif.
Baik, Bang Emrus.
kalau tadi kan pak harian mengatakan
Kalau dikait-kaitkan dengan tabloid obor rakyat.
Nggak ada hubungannya begitu.
Apakah model model seperti ini juga
Ketika ada yang keberatan.
Atau menganggap ini adalah propaganda?
Ini termasuk kita bisa sebut sebagai propaganda tidak sih sebenarnya?
Tapi kalau kita identikkan dengan obor rakyat.
Juga belum sih.
Belum saya melihat itu.
Saya sudah pelajari tadi.
Berita-berita yang dibuat di sini gitu ya.
Tetapi kalau memang itu katakanlah sebagai alat propaganda.
Misalnya seperti itu.
Saya akan bicara tentang definisi propaganda dulu.
Propaganda itu adalah.
Berasal dari kata yang disebut artinya mengembangkan.
Atau faktanya begini bisa dibesar-besarkan.
Itu salah satu bentuk propaganda.
Dan propaganda itu dua jenis.
Black propaganda dan white propaganda.
Awalnya memang propaganda ini sesuatu yang positif.
Yaitu di Italia.
Untuk tujuannya menyebarkan agama yang ideal itu.
Tetapi perkembangan selanjutnya.
Masuk ke daerah-daerah politik.
Sehingga propaganda itu menjadi black propaganda.
Menjadi istilah negatif ya bang ya?
Bisa saja memang mengandung fakta.
Tetapi memang sudah di frame.
Untuk mendowngrade atau mengupgrade tokoh tertentu.
Tetapi berbasis fakta juga.
Bisa saja itu dilakukan.
Maka oleh karena itu saya mengatakan bahwa ke depan.
Bahwa calon presiden kita.
Dua paslonnya ADG sudah disetujui.
Oleh KPU nanti.
Sudahlah, jangan bicara masa lalu.
Dari dua paslon ini.
Karena kalau kita bicara masa lalu nanti.
Kita tidak berdebat pada level program yang ditawarkan.
Kita menjadi pemilih calon presiden atas dasar emosional.
Bang Andre jawab.
tapi saya mau tanya dulu bang
Ada pernyataan dari Pak Ahmad Muzani.
Sekjen Gerindra.
Ya memang ada beberapa sekelompok orang dekat dengan Pak Prabowo.
Mencoba membuat penerbitan itu setahu saya.
Ya kan sudah disampaikan oleh sekjen kami.
Bahwa pemilik maupun pengurus korannya.
Dekat dengan Pak Prabowo.
Itu kan sudah deklarasi.
Jelas oleh Sekretaris Jenderal Partai Gerindra.
Lalu Bang Fadli juga sudah menyampaikan.
Itu secara terbuka.
Jadi tidak ada yang kita tutup tutupi.
Hanya memang permasalahannya.
Ada kelompok Pak Jokowi yang nyinyir.
Menyamakan ini dengan obor rakyat.
Padahal ini kantornya jelas.
Pertama, obor rakyat itu nggak ada hubungan dengan kami.
Semua tertulis dipajang.
Kalau kita baca koran itu.
Dan memang kalau tidak sepakat.
Silahkan laporkan pelanggaran.
Kode etik jurnalistik ke Dewan Pers.
Semua kan transparan.
Tidak usah dikait-kaitkan ke obor rakyat begitu ya.
Ini kan kepanikan saja.
Karena yang disampaikan ini kan fakta.
Data yang sebenarnya.
Bahwa Pak Jokowi tidak bisa menepati janji.
Dan Pak Prabowo Bang Sandi memang harapan masyarakat.
Karena masyarakat kecewa.
Ternyata ekonomi nyungsep sekarang.
Lalu Pak Jokowi kita masih ingat.
Pak Jokowi bilang uangnya ada.
Gampang, kita nggak perlu berhutang.
Faktanya Pak Jokowi berutang. Bahkan.
Hari ini kita melihat harga tukar nilai rupiah terhadap dolar.
Sudah mendekati Pak Harto jatuh di tahun 1995.
Ya, hampir 15.000.
Pak Jokowi berjanji dan tim, kalau Pak Jokowi menjadi presiden.
Dolar antara 10.000 atau 11.000.
pokoknya paling tinggi di sebelas ribu
Itulah poin-poin unfulfilled promises maksud Anda begitu ya?
Jadi sehingga saya rasa hal hal yang wajar saja.
Kita tahu di 2014 ada koran berbahasa Inggris namanya The Jakarta Post.
Begitu berpihak kepada Pak Jokowi.
Mendiskreditkan betul Pak Prabowo.
Kita nggak nyinyir tuh, nggak ribut. Tapi ini
Lalu kita lihat bagaimana Metro TV pemerintahan menyerang Pak Prabowo terus.
Membesar-besarkan Pak Jokowi.
Propaganda kita santai saja.
Memang terlihat betul ya.
Bahwa yang katanya surveinya tinggi.
Yang kata partai pendukungnya banyak.
Ternyata mulai panik.
Melihat bahwa ternyata rakyat itu ingin perubahan.
Makanya persekusi di mana mana.
Premanisme politik di mana mana.
Lalu ketidak netralan Polri di mana-mana.
Kalau 2019 ganti presiden bikin acara, dibilang ini kampanye di luar jadwal.
Tapi kalau beliau dan teman-teman.
Sama Kadiv Humas Mabes Polri.
Ini kampanye di luar jadwal.
Ini fakta yang perlu kita ungkap.
Lalu saya ingin menjawab nih.
Soal pernyataan beliau.
Soal menyatakan Pak Prabowo ranah pribadi.
Skep Panglima ABRI tahun nomor 838 tahun 1900.
Yang dipakai oleh saudara Wiranto untuk mendekapkan Pak Prabowo itu skepnya ilegal.
Bahwa DKP itu ilegal.
Karena tidak sah.
Tidak memenuhi aturan main yang ada di skep.
Lalu itu pertama.
Yang kedua, kita lihat.
Kalau Pak Prabowo tidak dicintai prajurit.
Kalau acara-acara tentara itu para pensiunan kumpul.
Ada Luhut Binsar Panjaitan.
Ada Agum Gumelar.
Ada siapa lagi?
Siapa lagi sebut semua jenderal jenderal yang ada di kubu Jokowi yang katanya hebat-hebat itu.
Kalau ada Pak Prabowo.
Yang biasa digendong oleh prajurit itu.
Yang kata kubu Pak Jokowi.
Tapi prajurit TNI mencintai jenderalnya yang legendaris.
Yang benar-benar pemimpin mereka yang tulus.
Memimpin TNI waktu itu.
Sehingga Prabowo Subianto lah satu-satunya pensiunan yang digendong. Sebelum
Jenderal-jenderal pendukung Jokowi dicuekin tuh.
Sebelum nanti ke Mas Andi.
Kita kembali lagi ke majalah apa koran Independent Observer.
Kita lihat dulu.
Tadi kita bicara mengenai warna.
Ini media massa dan lain sebagainya.
Kita juga punya ada informasi mengenai data ya.
Data dari media Independent Observer.
Kita mungkin bisa tampilkan sejauh mana.
Kemudian oke, ini agak jauh sebenarnya.
Di belakang deh. Oh.
Kita lihat di belakang ini ya.
Ini adalah dari Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia.
Pusat Dokumentasi dan Informasi Ilmiah.
Dari LIPI tentunya.
Mengenai profil dari media Independent Observer.
Ini adalah koran umum nasional.
Berbahasa Inggris dan lain sebagainya.
Kita pada poin kemudian.
Kontaknya atas nama PT Media Pandu Bangsa.
Nah, kalau nama ini kan identik dengan nama dari Partai Gerindra ya, Bang Andre.
Atau bagaimana sebenarnya?
Ya, ini Artinya memang sudah ya.
Sudah memang ini dekat sekali.
Afiliasinya dengan Gerindra.
Sampaikan oleh Sekjen Partai Gerindra.
Dan juga wakil ketua umum kami Bang Fadlizon.
Maupun Sekjen Bang Ahmad Muzani.
Ini orang yang dekat dengan Pak Prabowo dan Partai Gerindra.
Kan sudah disampaikan.
Saya rasa tidak ada masalah.
Kita nggak nyinyir tuh Pak Surya Paloh.
Ketua Umum Partai Nasdem punya Metro TV.
Dan juga punya Media Indonesia. Kita.
Bahkan saya sering diundang di Metro TV.
Menjurus membela Pak Jokowi dan memojokkan Pak Prabowo gitu.
Tapi nama ini pengurus Gerindra bukan sih, Bang?
Ini nggak nyinyir gitu.
Ya, saya rasa tidak ada yang masalah.
Ya, kita sudah sampaikan.
Dekat dengan Pak Prabowo.
Dan kalau memang tidak sepakat.
Anda silahkan laporkan ke Dewan Pers.
Tidak usah nyinyir.
Ini dewan ke rakyat.
Ini beredar di berbagai kedutaan besar.
Lalu beredar di berbagai toko buku besar.
Jadi saya rasa di hotel-hotel berbintang ini beredar.
Karena memang segmen pasarnya adalah ekspatriat.
Dan juga pembaca yang berbahasa Inggris aktif.
Jauh beda dengan The Jakarta Post. Gitu.
Mas Andi ada tanggapan tidak?
Apalagi kemudian kalau dikaitkan dengan tabloid obor rakyat.
Tadi juga Bang Emrus kayaknya agak jauh.
Intinya panik berlebihan.
Ini gimana nih sebenarnya?
Apa kita tadi sudah.
Bang Andre juga sudah mengakui.
Bahwa ini memang dekat dengan Pak Prabowo.
Dengan nama yang tadi kita sudah sebutkan.
Sebetulnya ini menurut saya adalah reaksi spontan.
Dari kelompok masyarakat sipil yang cemas.
Ada sebuah makhluk baru yang muncul di kancah media massa.
Yang latar belakangnya dipertanyakan.
Ini dari mana sih?
Nanti ada gilirannya.
Kemudian bau baunya cukup jelas.
Bahwa ini kelihatannya mendukung kelompok Prabowo dalam soal ini.
Nah, kemudian ada upaya untuk katakanlah mewarning publik.
Mewarning masyarakat bahwa kita pernah punya pengalaman.
Pemilu tahun 2014 adalah pengalaman yang buruk menurut saya.
Bagaimana sebuah kampanye kotor itu dijalankan dengan cara-cara yang
Tidak pernah terjadi dalam sejarah politik Indonesia sebelumnya.
Nah, ini adalah bagian dari upaya publik.
Untuk mengontrol keberadaan media-media baru ini.
Untuk tujuan politik dan propaganda.
Agar mereka lebih waspada.
Kalian diawasi loh.
Kami mengawasi media-media ini.
Ini adalah sesuatu yang sehat sebetulnya.
Dan diskusi ini adalah bagian yang sehat juga.
Jadi ada kubu Prabowo.
Yang menjelaskan ya.
yang sudah mengkonfirmasi
Kubu Prabowo mengakui bahwa ini media mereka.
Yang kita tunggu adalah klarifikasi dari independent observer sendiri.
Siapa di belakang mereka?
Kenapa misalnya para penulis editorialnya itu menggunakan nama samaran?
Kenapa tidak menggunakan nama asli?
Anda silahkan cek nama nama yang muncul di sana agak aneh aneh coba.
Kenapa tidak menggunakan nama asli?
Di dalam tradisi jurnalisme yang sehat.
Semua penulis itu harus jelas.
Kemudian sikap media juga jelas.
Di Amerika misalnya.
Ketika menjelang pemilihan presiden.
Media itu membuat tulisan.
Di dalam editorial mereka.
Menyatakan bahwa mereka mendukung kandidat A.
Dengan alasan B, C, D, E, F, G, dan lain sebagainya.
Itu tujuannya adalah memberikan edukasi kepada publik.
Tapi kalau ada sebuah media baru muncul.
Terutama apalagi ini koran.
Yang pasarnya kita tahu sangat terbatas.
Yang semuanya pada tutup.
Kok ini malah buka baru?
Ini pasti tujuannya politik.
Ya dibuka aja kalau gitu.
Tinggal independent observernya membuka diri sekarang.
Ini clue-nya sudah muncul dari teman-teman di Gerindra.
Memang itu teman kita.
Orang pendukung dan sebagainya.
Independent observernya sendiri punya kewajiban etik.
Untuk menjelaskan siapa mereka.
Siapa di belakang?
Apakah nama-nama yang ada di mashead tersebut?
memang orang orang yang punya kewajiban etik
Dengan kualitas bahasa Inggris yang ada di koran itu.
Itu jadi pertanyaan.
Bagaimana? Ya.
Yang ingin saya sampaikan adalah.
Pertama sikap fairness.
Kita ingin politik kita berjalan dengan sehat.
Media kita berjalan dengan sehat juga.
Jangan sampai ini diaduk-aduk.
Terbuka saja misalnya.
Kalau misalnya kubu Prabowo keberatan.
Bahwa tahun 2014 Jakarta Post.
Menyatakan dukungan kepada Jokowi.
Kita juga harus punya koran berbahasa Inggris dong.
yang mendukung kita
Itu silahkan dibuka.
Tapi yang jelas.
Kubu Prabowo sebaiknya.
Membuka dalam hal ini.
Independent observer membuka diri.
Untuk kepentingan masyarakat yang lebih luas.
Sekali lagi akan ada banyak yang mengontrol.
Bang Andre juga sempat mengatakan.
Ada juga kok media yang arah-arahnya.
Sebenarnya ke Pak Jokowi terus.
Begitu. Nah, bagaimana kemudian?
Bagaimana kemudian nanti.
Teman-teman dari Jokowi Maruf ini.
Tidak hanya bicara mengenai independent observer.
begitu ya bang andre
Tapi nanti juga akan ditanggapi oleh.
Bang Emrus, sejauh mana sih?
Atau seberapa efektif?
Kalau ada koran yang model seperti ini.
Kalau kita lihat.
ini narasinya kan pakai bahasa inggris
Nanti kita akan.
Bahas lagi usai jeda.
Prime News akan segera kembali.
Oke, Anda kembali di Prime News.
sekarang kita masuk ke segmen terakhir
Apalagi dengan adanya.
Kalau dalam kajian komunikasi politik.
Ini bisa efektif begitu ya.
Atau bisa menggiring opini katakanlah.
Bisa mempengaruhi pemilih.
Apalagi ini kalau kita lihat.
Segmennya cukup signifikan.
Sangat tergantung daripada.
Tujuan daripada dibuatnya media ini.
Apakah mempengaruhi pada tingkat knowledge?
Jadi bisa itu kita klasifikasikan.
Tapi yang pasti mau saya katakan adalah.
Setiap pesan komunikasi yang diproduksi.
Baik dalam bentuk berita.
Iklan film dan lain-lainnya.
Tidak ada di ruang hampa.
Pasti syarat dengan kepentingan.
Siapa yang memproduksi pesan?
Jadi oleh karena itu.
Bisa saja suatu desain pesan itu.
Dirancang sedemikian rupa.
Dan bisa saja.
Dilakukan itu katakanlah.
Suatu sosok tertentu.
Dan menjatuhkan sosok tertentu.
Pesan komunikasi itu.
Bisa didesain sedemikian rupa.
Yang bisa di treatment.
Kepada orang lain.
Oleh karena itu.
Komunikasi mengatakan.
Produksi pesan. Jadi oleh karena
untuk memberlanggang nanis
Sangat.
Mempunyai kekuatan yang
untuk memberlanggan nanis
Pembacanya ketika.
untuk memberlanggan nanis
Orang pro.
Orang yang mengerti tentang media, tetapi digunakan untuk kepentingan politik tertentu.
Jadi independensinya tidak ada di situ.
Ada afiliasi-afiliasi politik tertentu.
Tapi ketika independensi itu ada, misalnya.
Menyatakan dukungan seperti di Amerika tadi.
Dikatakan itu sebagai katakanlah dalam opininya seperti itu.
Sah-sah saja, tetapi dideklar sedemikian rupa.
Karena memang independensi untuk kepentingan bangsa dan negara.
Jadi kalau memang media mengambil garis untuk kepentingan bangsa dan negara.
Itu saya kira tidak ada masalah.
Misalnya, mendukung salah satu paslon, tetapi dalam editorialnya.
Tetapi dalam pemberitaan tetap mereka harus memberikan peluang yang sama.
Terhadap kandidasi kandidasi itu.
Jadi kebijakan redaksional atau katakanlah arah politik redaksional.
Ada di tajuk rencananya.
itu tidak ada masalah
Kalau ini Anda melihat ada motif politik berarti?
Saya harus mendalami secara keseluruhan kontennya. Isinya.
Saya tidak segampang itu.
Tetapi untuk membongkar isi ini tidak bisa pendekatan positivistik kita pakai.
Kalau itu kita pakai pendekatan.
Konstruktivisme dan kritis.
Sehingga agenda-agenda apa dibalik daripada penyusunan suatu pesan.
Misalnya katakanlah judul ini, bisa dan foto ini.
Bisa kita analisis ini dengan pendekatan semiotika.
Jadi makna apa di situ?
Misalnya, wajahnya coba perhatikan siapa yang ceria, siapa yang cemberut.
Coba sebelah kiri kan lebih cenderung itu ceria.
Sebelah kanan kan sedikit cemberut.
Itu kan reproduksi.
Nah, di sini permainan media yang memang.
Kalau diajukan ke Dewan Pers tidak bisa disidangkan.
Itulah kehebatan para profesional atau katakanlah profesional yang menurut saya tidak independensi itu.
Tapi kalau kemudian ini dikaitkan dengan obor rakyat, Anda katakan ini.
Sampai sejauh ini belum.
Tapi arahnya cukup tendensius begitu?
Coba lihat dari segi foto saja.
Coba yang dua sebelah kiri kita itu lebih ceria.
Dua sebelah kanan kita cemberut.
Pak Maruf wajah agak sedikit ceria juga nggak ya?
Nah, ini permainan dari mana reproduksi suatu pesan tersebut.
Memang faktanya memang lebih ganteng. Oh tidak.
Saya kira tidak. Itu.
Itu perdebatan yang panjang.
Oleh karena itu seharusnya foto itu sama-sama ceria, sama-sama juga apa gitu.
Jadi ini media ini kan bermain di framing dengan menggunakan katakanlah apa katakanlah foto dan kemudian kata sifat dan lain.
Tapi dengan pakai bahasa Inggris artinya sudah jelas ya, apa namanya, segmennya berarti menengah ke.
Kalau soal segmen.
Artinya mereka yang segmented lah.
Beda dengan obor rakyat begitu ya.
Kalau segmented ini kan mereka opinion leader nih.
Diharapkan opinion leader terpengaruh, baru mereka akan menjelaskan kepada followernya.
Bang Andre tadi ada mau tanggapi apa?
Pertama, saya tegaskan lagi.
Kami tidak ada hubungan sama obor rakyat.
Kita semua tahu bahwa pemret obor rakyat namanya Felix Wanggai.
Bukan kader Partai Gerindra.
Jadi jelas ya.
Yang kedua adalah.
Saya rasa ini koran sudah lama.
Desember 2017 kata beliau.
Berarti sudah berapa bulan nih?
Baru ribut setelah ada foto ini.
Dan saya rasa koran ini dijual bebas di toko-toko buku.
Lalu di kedutaan-kedutaan dan di hotel-hotel berbintang.
Segmennya jelas ya.
Adalah ekspatriat dan juga pengguna bahasa Inggris aktif.
Jadi intinya ini bukan koran abal-abal.
Tidak mungkin kedutaan besar.
Lalu koran-koran hotel berbintang.
Mau menjadikan koran ini rujukan.
Kalau ini konon abal-abal seperti obor rakyat.
Nah, yang nyinyir itu.
Kalau beliau bilang, Mas Andi tadi bilang ada masyarakat yang menolak.
Lalu Inas Nasrullah.
Adalah orang-orang pendukung Jokowi.
Satu kader Golkar, satu kader Hanura. Ya.
Kenapa Anda ribut?
Kita saja di 2014 ada propaganda dari Jakarta Post.
Kami nggak ribut.
Lalu kita lihat salah satu televisi swasta nasional.
Yang dimiliki oleh ketua umum partai.
Salah satu pendukung Pak Jokowi.
Itu seperti TVRI zaman Orde Baru.
Puji-puji Pak Jokowi aja kerja sama seperti puji-puji Pak Harto zaman Orde Baru gitu loh.
Kami nggak rusuh.
Nah, ini menunjukkan kenapa mereka nyinyir.
Karena mereka panik.
Karena didukung oleh, katanya didukung partai banyak.
Katanya didukung oleh masyarakat.
Tapi yang terjadi apa?
Jadi harusnya santai saja gitu menurut anda.
Lalu Anda lihat aksi 2019 ganti presiden.
Anda halang-halangi dengan cara-cara premanisme.
Takut sama ibu rumah tangga yang namanya Neno Warisman.
Takut sama Ratna Sarumpait ibu rumah tangga.
Intinya kenyinyiran ya.
Heboh ini karena memang barang ini panik.
Kubu sebelah panik.
Ya, cara-cara semua dipakai.
Menyampaikan ini seperti obor rakyat.
Bahkan mulailah ingin cara-cara mendorong.
Memberangus media ini.
Saya rasa apa namanya yang disampaikan Mas Andi ini.
Beda sekali sama tulisan Wanda Hamidah di Pilpres 2004.
Kalau zaman Pak Jokowi kita bebas.
Pak Jokowi kita bisa menikmati demokrasi.
Oke, Bang Rita.
Yang jelas Gerindra juga tidak menolak kalau ini dikatakan memang.
Bagian dari Gerindra begitu.
Enggak, Gerindra sudah menyampaikan.
Sekretaris Jenderal kami, Bang Ahmad Muzani, dan juga Wakil Ketua Umum kami,
Bang Fadlizon sudah menyampaikan secara terbuka.
Ini dikelola oleh orang dekat Pak Prabowo.
Itu kan kita sudah fair.
Ya kita tidak perlu menutup nutupi gitu loh.
Dan editorial itu Mas Andi, mau di Kompas, mau di Media Indonesia.
Di mana mana editorial itu tidak disebutkan siapa penulis editorialnya.
Itu memang bukan, jadi Anda salah juga bilang editorial harus jelas siapa penulis.
Redaksi lah yang menulis.
Jadi intinya saya rasa kalau tidak puas silahkan laporkan barang ini ke Dewan Pers.
Kita terbuka saja.
Jadi saya rasa mari kita hormati kebebasan berekspresi.
Jangan lagi kita gunakan instrumen kekuasaan untuk meredam aspirasi atau hal yang tidak sepakat.
Kami nggak nyinyir kok kalau Metro TV tiap hari mendiskreditkan Pak Prabowo gitu.
Seperti TVRI zaman Orde Baru.
Santai saja kami gitu.
Mas Andi menanggapi ini bagaimana?
ini kita masuk ke segmen terakhir
Mungkin bisa sekaligus kesimpulan.
Tadi Bang Andri juga mengatakan bahwa Gerindra tidak juga menolak bahwa ini memang dekat.
Sudah dikatakan, iya memang ini dekat orang orang Pak Prabowo.
Artinya apakah dengan adanya ini keberatan kemudian akan melaporkan ini atau ya sudah lah biarkan saja.
Dan bagaimana kemudian menjawab ada juga media yang tendensinya sebenarnya mengarah ke Pak Jokowi Ma'ruf begitu dalam pemberitaan.
Pertama, harus dilihat kontroversi mengenai independent observer ini harus dibaca sebagai munculnya sikap kritis masyarakat Indonesia.
Terhadap kehadiran media-media partisan.
Itu yang pertama.
Terutama dalam kasus ini, independent observer ini adalah barang baru.
Baru 8 bulan.
Tiba-tiba muncul berbahasa Inggris, kemudian nyerang-nyerang Pak Jokowi, framing bahwa ada sebuah harapan baru bernama Prabowo Subianto.
Kalau kami atau dalam pandangan saya, problem terbesar dari kehadiran independent observer ini adalah problem etis.
Mereka sebagai media, apalagi ini orang-orang di belakangnya, konon adalah orang-orang yang lama di media ini.
Harus secara etis mengumumkan siapa mereka.
Siapa diri mereka, jati diri mereka.
Apa tujuan media ini?
Di editorial memang di beberapa media massa tidak ada namanya.
Tapi kalau dalam kasus ini kalau misalnya ada nama, tapi namanya tidak ada orangnya.
Itu juga jadi pertanyaan.
Jadi ini harus dibuka dong identitasnya.
Kalau memang mau jadi sebuah tools propaganda, dinyatakan saja secara terbuka kepada publik.
Jadi menurut saya ini adalah bentuk pertahanan masyarakat untuk.
Merespon munculnya media-media partisan.
Dan menurut saya diskusinya sejauh ini berlangsung sehat.
Independent observer sejauh ini nggak dibredel dan lain sebagainya seperti pada masa Orde Baru.
Masa yang oleh Pak Prabowo dan.
Tapi akan melaporkan nggak ini kira-kira?
Saya pikir nggak ada alasan untuk melaporkan.
Tapi yang kita tunggu adalah sikap etisnya.
Tapi sekali misalnya independent observer menurunkan laporan yang isinya fitnah.
Itu akan kami laporkan.
Bagaimanapun ini adalah bagian dari tanggung jawab kita sebagai masyarakat untuk mendidik.
Satu hal pertanyaan saya.
Berarti tulisan itu tidak mengandung fitnah karena Anda nggak laporkan bahwa Pak Jokowi banyak tidak memenuhi janjinya, betul?
Beda, beda Mas.
Pertama kalau yang namanya.
Silakan.
Hate speech nggak ada. Kalau di dalam hate speech nggak ada.
Tapi ini framing.
Ini framing karena menempatkan Pak Prabowo sebagai new hope.
Bagaimana mungkin, sekali lagi, saya menduga independent observer ini diedarkan secara terbatas.
Dijual hanya 9.500 per eksemplar per minggu, itu pasti koran rugi.
Diedarkan di kedutaan dan lain sebagainya.
Tujuannya menurut saya ini adalah untuk memperbaiki wajah Prabowo Subianto yang kurang begitu baik di mata para ekspat dan orang-orang elit.
Karena itu butuh sebuah media baru berbahasa Inggris yang nanti di kalangan para propagandis di bawah bisa disebut sebagai koran luar negeri.
Padahal sekali lagi ini adalah koran nasional, koran lokal, koran Indonesia berbahasa Inggris.
Sekali lagi kalau memang kita ingin memainkan politik yang sehat, yang etis, sebaiknya independent observer mengumumkan siapa jati diri mereka.
Siapa di belakang mereka dan sebagainya.
Dan itulah yang ditunggu-tunggu oleh masyarakat.
Boleh terakhir ya.
singkat saja bang andri singkat saja
Berarti kesimpulan yang disampaikan Mas Andi jelas bahwa koran ini tidak melakukan fitnah.
Bahwa benar betul Pak Prabowo ini hoax dan betul bahwa Pak Jokowi tidak memenuhi janji sehingga beliau tidak melaporkan ke Dewan Pers.
New Hope adalah sebuah kata-kata yang sangat tidak pas untuk Prabowo.
Media massa sebagai bagian dari ilmu komunikasi.
Ibarat pedang bermata dua.
Bisa digunakan ke positif, bisa digunakan ke negatif.
Oleh karena itu, siapa pemilik ilmu pengetahuan, termasuk pengelola media, harus punya integritas yang kukuh.
Ketika dia tidak punya integritas, itu bisa digunakan.
Termasuk identitasnya harus dibuka, Pak ya?
Itu bisa digunakan ke hal negatif seperti ilmu-ilmu lain.
Pedang bermata dua, hati-hati.
Dan itu berlaku untuk semua media, begitu? Tidak hanya media Independent Observer ya.
Kita kembalikan lagi ke masyarakat bagaimana kemudian menyikapi media Independent Observer ini.
terima kasih bapak pak sikas sudah hadir
Kita sudah berdiskusi mengenai ini.
Semoga kita tunggu nanti seperti apa kelanjutannya setelah ini.
Dan kita kembalikan lagi kepada masyarakat bagaimana kemudian menilai media-media yang kemudian dikonsumsi oleh publik.
terima kasih banyak bang andre
Mas Adi terima kasih.
bang emrus terima kasih
Prime News akan segera kembali satu lagi.
Tetaplah bersama kami. Terima kasih.